Di tengah isu reshuffle, Ketua DPP PDI Perjuangan Djarot Saiful Hidayat mendorong evaluasi kinerja dua menteri dari Partai Nasdem.
Yakni Menteri Pertanian serta Menteri Lingkungan Hidup dan Kehutanan.
Selasa sore, Djarot sebagai anggota Komisi 4 DPR RI menyampaikan hasil penilaiannya terhadap kinerja Menteri Pertanian Syahrul Yasin Limpo dan Menteri KLH Siti Nurbaya.
Jarod mengevaluasi kebijakan produksi pangan yang belum mencukupi hingga harga pupuk yang mahal.
Asal partai politik kedua menteri ini juga turut disinggung. Djarot mendorong kedua menteri ini bersikap tegas dengan mengundurkan diri.
Ada beberapa alasan kenapa Menteri Pertanian, Menteri KLHK perlu dievaluasi.
Juga terkait dengan Partai Nasdem yang sudah mendahului mendeklarasikan calon presidennya. Ya, ini juga menjadi catatan.
Satu kinerjanya, dua termasuk partainya. Ya, kalau memang gentle betul sudah seperti itu, gitu ya, akan lebih baik. Itu menteri-menterinya lebih baik mengundurkan diri, itu lebih gentle.